Ikut mengatur, ikut memfasilitasi.
Melayani kebutuhan pengamalan ajaran agama warga negaranya.
Dan ini sudah berlangsung sudah lama.
Haji itu kewajiban umat Muslim.
Tapi negara memfasilitasi.
Menyelenggarakan urusan, bahkan dibentuk Kementerian Agama tersendiri.
Yang mengurusi hal ihwal perhajian.
Puasa itu kewajiban privat setiap orang.
Tapi negara bukan mewajibkan warga negaranya untuk puasa.
Tapi memfasilitasi warga negaranya yang berkewajiban puasa.
Untuk mengetahui kapan dia harus memulai puasa.
Dan kapan dia harus mengakhiri puasa.
Itulah kenapa ada sidang isbat dilakukan oleh Kementerian Agama.
Di negara-negara sekuler itu sama sekali tidak dilakukan.
oleh kementerian agama
Pemerintah, oleh negara, karena itu urusan-urusan privat.
Di negara yang resmi agama negara Islam misalnya.
Apa yang dilakukan oleh negara itulah yang menjadi kewajiban setiap warga negaranya.
Karena semua warga negaranya beragama yang sama.
Tapi dalam konteks Indonesia.
Meskipun tidak mewajibkan negara.
Tapi negara memberikan pedoman, arahan, bahkan fasilitasi.

Karena kehidupan hak beragama dan menjalankan ajaran agama.
Itu adalah perintah konstitusi.
Undang-Undang Dasar kita.
Sehingga pemerintah berkewajiban untuk memfasilitasi warga negaranya.
Yang ingin menjalankan ajaran agamanya.
Tentu tidak dalam bentuk paksaan.
Karena fasilitasi itu bukan paksaan.
Itulah kenapa teknis penghimpunan tadi itu harus ada akad.
Tidak ada paksaan apa begitu saja.
Dikurangi dari penghasilan.
Setuju atau tidak setuju harus ada akad dari yang bersangkutan.
Jadi ini sama sekali tidak memasuki ruang-ruang privat.
Masing-masing warga negara dalam urusan agama.
Tapi bahkan memfasilitasi pelaksanaan ajaran agama.
Yang diwajibkan oleh agamanya kepada warga negara.
Saya Hilmi Setiawan dari Jawa Pos.
Yang ingin saya tanyakan pertama,
Jika nanti zakat dari skema yang disiapkan ini.
Dari para ASN ini terkumpul.
Apakah akan mendegradasi fungsi pemerintah?
Untuk mensejahterakan rakyat.
Misalkan tadi kan jika terkumpul bisa digunakan untuk.
Sementara ini kan madrasah tugasnya Kemenag.
Nah, nanti kalau ada
Dana dari zakat untuk memelihara madrasah.
Apakah anggaran madrasah yang di Kemenag akan dikurangi?
Karena sudah tersubstitusi atau sudah tergantikan.
Dengan zakat tersebut.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua.
Undang-undang zakat kan sudah keluar mulai 2011 lalu, Pak.
Tapi sampai sekarang belum optimal.
Sehingga akan dilakukan optimalisasi.
Melalui penarikan langsung bagi yang bersedia.
Nah, kenapa selama ini?
Pemungutan zakat khususnya.
Khususnya pemungutan zakat secara umum belum optimal.
Apalagi di Kemenag kan ada Direktorat Zakat dan Wakaf itu, Pak.
Jadi masalahnya seperti apa? Terima kasih.
Baik, saya mulai dari yang kedua dulu.
Sebenarnya ini bukan barang yang baru.
Jadi beberapa pemerintah daerah, pemerintah provinsi,
Pemerintah kabupaten kota sudah menerapkan ini kepada.
Aparaturnya di daerah.
Beberapa kementerian lembaga sudah menerapkan.
Kami di Kementerian Agama sudah melakukan itu.
Beberapa ASN kita itu sudah menerapkan ini.
Hanya ini kan masih selama ini masih kami nilai.
Belum terintegrasi dalam sebuah sistem.
Yang bisa dikontrol, yang transparan, lalu kemudian.
Terkelola dengan sistemis dan dengan baiklah begitu.
Terintegrasi dengan baik.
Jadi bukan berarti baru sekarang.
Ini sudah beberapa waktu sudah dilakukan oleh sejumlah.
Pemerintah daerah kita, kementerian lembaga yang lain gitu.
Nah, pertanyaan yang pertama.
Apakah ini akan menghilangkan kewajiban negara?
Pemerintah untuk melayani masyarakatnya.
Dana-dana yang bersumber dari APBN maupun APBD.
Itu masih belum mampu.
Memenuhi seluruh kebutuhan masyarakat kita.
Di hampir semua sektor.
Tidak hanya di pendidikan, di bidang sosial.
Di bidang kesehatan, di banyak bidang.
Jadi oleh karenanya kami Kementerian Agama.
Yang selama ini memiliki tusi.
Bagaimana dana dana zakat, wakaf ini bisa lebih diaktualisasikan.
Merasa ada potensi.
Zakat yang luar biasa.
Di kalangan ASN terlebih dahulu.
Tentu potensi ini tidak hanya di kalangan ASN.
Banyak yang lain karena umat muslim itu kan tidak hanya ASN.
Banyak di profesi yang lain, di teman-teman media dan lain sebagainya.
Tapi sebagai bagian dari pemerintah kami ingin prioritas ASN terlebih dahulu.
Yang relatif mudah ditangani gitu, dikelola.
Tentu nanti kalau ini baik, berjalan dengan baik.
Tentu akan kepada komunitas atau lingkungan yang lain.
Tapi sama sekali bukan mengurangi kewajiban.
Karena kewajiban masing-masing kementerian lembaga.
Itu masih belum cukup untuk bisa memenuhi seluruh kebutuhan masyarakat.
Maka dana-dana zakat yang dihimpun ini harapannya tentu dalam rangka untuk.
Ikut memenuhi kebutuhan masyarakat kita di hampir semua sektor kehidupan yang ada.
Pak Lukman, saya Ramlan dari TV One, Pak.
Pak, terkait dengan NISOP tadi, Pak.
Perhitungannya seperti apa, Pak?
Apakah gaji pokoknya saja atau gaji pokok plus tunjangan?
Atau gaji pokok plus tunjangan dan sudah dikurangi dengan beberapa poin-poin lain.
Seperti kita ketahui bahwa gaji ASN atau PNS kan banyak sekali.
Mungkin ada BPJS, ada lain-lain di sana yang harus dipotong dari gaji tersebut.
Dan yang kedua tadi Pak Lukman sebut.
Ada potensi zakat yang cukup besar.
Realisasinya kira-kira berapa sih Pak untuk potensi tersebut?
Apakah potensi tersebut mampu mengurangi beberapa permasalahan terutama ekonomi di negeri kita ini, Pak?
Begini, zakat adalah sebuah ajaran agama Islam sebagai sebuah instrumen yang amat sangat strategis.
Dalam bagaimana agar umat ini, masyarakat ini bisa terentaskan dari kemiskinannya.
Dari keterpurukannya dan lain sebagainya.
Nah, zakat itu adalah bagian dari harta yang kita miliki.
Sebenarnya kata kita miliki ini juga tidak tepat karena tidak ada manusia yang memiliki sepenuhnya.
Terhadap harta, semuanya itu titipan punya Tuhan semua gitu.
Suatu saat akan diambil.
Tapi setidaknya harta termasuk penghasilan yang ada pada kita.
Tapi milik para 8 kelompok, 8 golongan yang merupakan yang berhak mustahik.
Jadi harus ada kesadaran yang tinggi pada diri setiap muslim bahwa.
Semua penghasilan dia sebelum digunakan apa-apa.
Sebelum digunakan untuk biaya hidup, untuk bayar utang, mungkin bayar kredit, bayar apa-apa.
Itu milik kelompok-kelompok du'afa, mustad'afin.
Orang-orang yang memerlukan bantuan kita.
Sisihkan itu dulu, baru nanti sisanya itulah yang kita gunakan untuk keperluan hidup kita.
Itulah mekanisme instrumen yang diberikan Tuhan kepada umat Islam melalui ajaran agamanya.
Nah, oleh karenanya itu tadi batasan nisab itu harus dilihat penghasilan kotornya dulu berapa dalam setahun.
Karena harus memenuhi haul dalam fikih itu.
Harus memenuhi apa ya, haul itu kurun 1 tahun lah.
Penghasilan dalam kurun satu tahun itu apakah sama kalau dulu itu kan dikaitkan dengan hasil pertanian.
Gabah, gandum, apa segala macam, lalu emas.
Nah, itu ekuivalennya berapa?
Lalu kemudian oleh Baznas berdasarkan masukan berbagai macam pandangan ulama, muzakaroh dan lain sebagainya.
Itu ekuivalen dengan kurang lebih seharga 85 gram.
Harga emas, ya tinggal dikalikan saja.
Maka bagi ASN yang penghasilannya nggak sampai nisab, ya nggak perlu zakat.
Semua kita yang penghasilannya tidak sampai nisab tidak berkewajiban untuk berzakat.
Jadi zakat itu tidak berlaku kepada semua muslim, tidak.
Kalau dia punya kualifikasi tertentu. Demikian.
Untuk potensinya, Pak?
Potensinya kita masih terus menghitung, Baznas terus menghitung karena ini angkanya terus.
Tapi setidak-tidaknya kita optimis kalau ASN ini secara seluruhnya punya kesadaran.
Tentu ASN yang muslim ya konteksnya, punya kesadaran yang tinggi.
Setidak-tidaknya 10 triliun rupiah dari ASN.
Muslim ini bisa kita himpun untuk bagaimana ini bisa dimanfaatkan lebih efektif.
Lebih efisien dalam mengentaskan kemiskinan di antara kita.
Per tahun.
pertahun atau perbulan
Per tahun.
Ya, silakan yang udah memegang mic ya.
Saya Desi dari CNN TV, Pak.
Ada beberapa pertanyaan.
So far draftnya ini udah sampai mana?
Dengar-dengar katanya udah di Kemenag dan Kemensesneg.
Terus kemudian uji publik yang dilakukan di tahun 2007.
Laporannya seperti apa, Pak?
Kemudian ada data nggak sih Pak untuk ASN ataupun PNS ini?
Porsi data ASN yang muslim seluruh Indonesia itu.
Seberapa banyak mungkin ada laporan dari Kementerian Pemberdayaan Aparatur Negara?
Dan juga kalau boleh tahu belanja pemerintah untuk gaji pegawai ini.
Per tahunnya berapa dari APBN, Pak?
Dan terakhir auditnya nanti akan seperti apa Pak setelah aturan ini diberlakukan?
Terima kasih, Pak.
Baik, jadi ini masih dalam tahap persiapan pendalaman di kami di Kementerian Agama.
Belum lintas kementerian atau lembaga.
Jadi masih di internal kementerian.
Kami perlu menangani ini secara berhati-hati.
Harus dengan penuh ketelitian, kecermatan, karena ini sesuatu yang.
Amat sangat penting dan harus dilihat secara komprehensif dari berbagai segi.
Karenanya kami terus mendalami ini sebelum melibatkan kementerian atau lembaga lain.
Nah, datanya tentu kami tidak hafal ya, apalagi data jumlah pegawai kita ASN itu Kemenpan datanya ada di sana.
Tapi yang sedang kami siapkan pertama adalah dari sisi dasar hukumnya, regulasinya.
Landasan yuridisnya sebelum ini coba ini itu.
Nah, landasan hukumnya itu ada undang-undang, ada PP, ada Inpres, ada peraturan Menteri Agama.
Referensinya apa? Kita harus jelas karena ini menyangkut ajaran agama.
Jadi harus bisa dipertanggungjawabkan secara syar'i, secara agama.
Ada keputusan muktamar internasional di Kuwait, ada fatwa MUI tahun 2003 tentang zakat penghasilan.
Ada rapat komisi fatwa itu.
Nah, jadi ini yang sedang satu bagian.
Bagian yang kedua, kalau dari sisi normatif ini sudah selesai dari sisi yuridisnya.
Tinggal teknis mekanisme penghimpunan dan pentasarufannya, pendayagunaannya.
Bagaimana mekanisme pemotongannya itu? Seperti tadi akadnya ASN itu pakai form.
Zaman sekarang apa masih pakai form-form begitu atau cukup aplikasi digital gitu, ini dan seterusnya.
Itu kan sedang kita buat juga supaya lebih dan seterusnya.
Lalu kemudian siapa lembaganya? Baznas, ada sejumlah lembaga amil zakat yang lain.
Bagaimana koordinasi di antara mereka dan seterusnya dan seterusnya.
Itu yang sedang terus kita formulanya sedang kita rumuskan.
Tapi kalau angka-angka tentu kami tidak hafal dan tidak pada saatnya kami sampaikan di sini.
Karena kami tidak siap dengan angka.
Tapi kami memiliki angka-angka itu sebagai.
Basis landasan dasar bagi kami untuk merancang pelaksanaan program ini.
Auditnya pertama, Baznas, beberapa lembaga amil zakat, itu setiap tahun dia diaudit oleh akuntan publik.
Itu syarat, itu undang-undang, perintah undang-undang.
Jadi harus ada.
Nah, nanti melalui peraturan ini kami ingin juga menambahkan bahwa secara periodik.
Misalnya setiap 6 bulan sekali misalnya.
Mereka harus menyampaikan kepada publik progres dari penghimpunan dan pendayagunaan dana-dana ini.
Karena ini tidak hanya persoalan syar'i kewajiban agama yang melekat pada diri setiap muslim.
Tapi ini juga persoalan trust, kepercayaan.

Orang yang
Penghasilannya disisihkan untuk zakat.
Dia juga memerlukan pengetahuan sekaligus membangun keyakinannya.
Dan lalu kemudian kepercayaannya bahwa dana zakat yang dia tasarufkan itu digunakan untuk apa.
Jadi transparansi menjadi niscaya.
Sehingga mekanisme Baznas, mekanisme lembaga-lembaga amil zakat untuk bagaimana menyampaikan kepada publik.
Terkait dengan progres.
Penghimpunan dan pendayagunaan dana-dana ini menjadi penting.
Masih ada? Satu lagi? Ya, silakan.
Selamat siang Pak, nama saya Galih dari CNN Indonesia.
Pak, ada dua pertanyaan.
Yang pertama Kak, Pak, saya ingin mencontohkan sebuah kasus, Pak.
Misalkan kalau ASN ini dia sudah sepakat untuk berzakat, Pak.
Nanti apakah zakatnya itu bisa menjadi ini apa ya, faktor pengurang pajak?
Untuk pajak penghasilan ASN tersebut, Pak.

Dan yang kedua, berarti kalau ini ASN berarti untuk aparatur negara lain.
Kayak TNI, Polri itu juga nggak bakal ini apa ya, mendapatkan fasilitas seperti ini ya Pak. Terima kasih.
Ya, termasuk yang TNI Polri itu menjadi bagian dari aparatur negara.
Jadi ada aparatur sipil negara, ada kalau TNI Polri kan bukan sipil tentu.
Militer, dia alat negara. Tapi sejauh ini memang dalam pikiran kami.
Memang masih sebatas ASN.
Tapi kan kita juga mendapatkan masukan seperti yang saudara sampaikan.
Ada yang memberikan masukan kepada kami, Pak, kenapa nggak sekalian yang di TNI?
Anggota anggota TNI dan Polri itu dilibatkan saja.
Toh sistemnya kan juga sama. Jadi ini yang juga masih terus kita dalami, kita kaji.
Nah, yang pertama ada yang terkait dengan pajak. Jadi gini, undang-undang.
Menyatakan bahwa zakat yang ditunaikan itu bisa menjadi pengurang dari penghasilan kotor yang dikenai pajak.
Jadi kalau kita sudah mengeluarkan zakat, maka berapapun besaran zakat yang kita tunaikan itu bisa mengurangi penghasilan yang terkena pajak.
Itu perintah, itu amanah Undang-Undang 23 2011 ini.
Masih ada waktu, disilakan jika masih ada diskusi dan pertanyaan-pertanyaan.
Ada Pak, satu lagi.
Siang Pak, saya Giri dari okezone.com Pak.
Pak, saya mau nanya tadi kan untuk penggunaannya itu untuk semua kebutuhan ya Pak ya?
Berarti nggak kemungkinan.
Juga untuk dialokasikan untuk pembangunan infrastruktur ya Pak ya.
Apalagi kan lagi gencar pembangunan infrastruktur gitu Pak.
Kalau boleh tahu ntar kalau misalnya ia digunakan porsinya berapa ya untuk infrastruktur ya?
Begini, teman-teman yang ingin mendalami untuk mendapatkan informasi yang lebih komprehensif.
Terkait dengan ke mana saja dana-dana zakat itu ditasarufkan, digunakan.
Sebaiknya langsung menghubungi Baznas atau lembaga-lembaga zakat itu.
Kami bisa menjelaskan bahwa mereka membelanjakan atau menggunakan dana-dana zakat itu untuk kemaslahatan masyarakat secara umum, secara luas.
Ya itu tadi, di bidang pendidikan, di bidang sosial, di bidang kesehatan, bahkan terkait dengan masyarakat-masyarakat kita yang terkena musibah karena peristiwa alam. Itu.
Itu juga diambilkan dari itu.
Bahkan untuk revolving fund, dana untuk revolving fund itu untuk pendayagunaan ekonomi masyarakat untuk aktivitas yang produktif gitu.
Banyak sekali contoh-contohnya.
Jadi apakah infrastruktur sangat tergantung dari nanti lembaga-lembaga itu.
Dalam mereka menerjemahkan.
itu itu itu
Kemaslahatan itu bersama.
Itu maknanya sangat luas sekali.
Kepentingan orang banyak. Gitu.
Yang intinya adalah meningkatkan kesejahteraan kita semua.
Baik, saya pikir ini.
Sekali lagi terima kasih kepada seluruh teman-teman media yang hadir.
Mudah-mudahan apa yang saudara-saudara sebarluaskan, informasi yang baru saja kami sampaikan.
Ini bisa ikut memberikan pemahaman yang lebih baik, yang lebih utuh.
Terkait dengan apa yang baru kita sedang persiapkan.
Jadi ini masih dalam tahap yang sangat dini, masih tahap yang sangat awal.
Yang masih dimungkinkan untuk mendapatkan masukan-masukan penyempurnaan dari siapa pun.
Demikian saya akhiri.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.